Pemberlakuan analog switch off atau migrasi TV analog ke siaran digital pada 2 November 2021.
Merupakan upaya pemerintah membangun ekosistem digital.
Namun penambahan perangkat set-top box yang mengeluarkan biaya lebih sampai kesulitan dalam pengaplikasiannya.
Menjadi alasan warga masih menggunakan TV analog.
Saya tidak mempunyai dana untuk membeli set-top box dan saya memutuskan untuk memakai TV analog aja dulu untuk sementara.
Pendapat berbeda disampaikan oleh Ali.
Warga Mampang, Jakarta Selatan ini menyambut baik migrasi siaran digital.
Menurutnya siaran digital memiliki kualitas gambar yang lebih baik dibandingkan dengan TV analog.
Untuk tanggapannya sih ada sisi positifnya juga ya.
Ya, terutama di TV digital, layarnya lebih cerah, lebih bersih.
Tapi ada kekurangannya juga sih, yaitu kita harus menambah set top box.
Seandainya pemerintah bisa untuk lebih subsidi ke rakyat-rakyat biasa, mungkin itu lebih positif lagi.
Ya kesulitannya paling itu tadi.
Kalau seandainya TV biasa kan harus pakai set top box.
Mungkin kalau TV-TV yang smart mungkin udah langsung digital kan ya.
Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik, menilai banyaknya pro kontra terhadap migrasi siaran digital ini.
Menunjukkan bahwa masyarakat.
Belum siap untuk beradaptasi dengan pemberlakuan analog switch off.
Menurut saya untuk wilayah pertama untuk wilayah Jabodetabek itu memang menurut saya belum siap semuanya ya.
Belum siap gitu ya.
Apalagi yang di luar Jabodetabek kan.
Ini pun dalam pelaksanaannya belum berjalan optimal gitu ya.
Jadi masih banyak celah-celah di mana masyarakat sebagian itu masih belum memahami.
Dengan perubahan TV analog ini kan ke TV digital gitu.
Meski begitu, masyarakat diharapkan tetap mengikuti kebijakan yang ada.
Dan mendukung migrasi TV analog ke siaran digital.
Guna membangun ekosistem digital.
Noval Zakwan, Andriawan, Jakarta.